Wisata libur Lebaran menjadi agenda wajib bagi sebagian besar keluarga di hari raya.
Di Garut ada tempat wisata menarik bertema alam yang bisa jadi pilihan Anda bersama keluarga.
Berikut ini liputannya dari tim Kompas Mudik Jalur Selatan untuk Anda.
Garut yang dikenal sebagai kota dodol dan penghasil kakao ini punya salah satu tempat menarik bagi wisatawan yang berkunjung.
Antapura Dejati yang bernuansa alam begitu terasa disandingkan dengan wahana yang menarik untuk dicoba.
Tak hanya itu, tempat ini juga menyediakan coffee shop dan juga restoran.
Pemandangan sawah dan berada di tengah alam jadi salah satu yang paling menjual, apalagi udaranya terasa begitu sejuk.
Jadi ini cukup ekstrim, jadi harus pakai pengaman. Ini ada harness yang udah dipasang.
Wisatawan juga dimanjakan dengan wahana spot swafoto, ada spot balon udara,
Dan taman-taman yang bisa ditapaki dengan udara segar.
Tempat wisata di kawasan Cibiuk ini buka dari jam 8 pagi hingga jam 8 malam.
Dengan harga tiket masuk Rp25.000 saat weekdays atau hari biasa.
Dan Rp35.000 saat weekend.
Atau akhir pekan. Dan ada tambahan 10.000.
Rupiah untuk menaiki wahana-wahana yang tersedia.
Lebih dari 7 wahana ada di Antapura di Jati, Garut, Jawa Barat.
Jadi kalau kalian lagi di Garut, kayaknya wajib banget deh untuk datang ke sini berlibur dan menikmati wahananya.
Atau mungkin lagi mudik dan belum kembali ke rantauan, wajib banget datang ke sini.
Dari jalur selatan, tim Budi Gesit, Garut, Jawa Barat.